Dan telah hadir bersama kami Direktur Studi Tenaga Listrik dan Energi UI, Profesor Iwa Garniwa Mulyana.
Prof, selamat datang.
Kalau kita melihat selama ini kita mendengar 35.000 megawatt untuk mengejar rasio elektrifikasi.
Sebenarnya angka 35.000 megawatt hingga 2019 ini realistis tidak?
Dari sejak pertama menganggap, ya, saya anggap ini mission impossible.
Karena saya melihat pertama adalah bahwa bagaimanapun juga pertumbuhan ekonomi dunia itu belum baik saat itu.
Dimulai ketika dicanangkan 35 ribu megawatt.
Kemudian juga adalah Indonesia pun mau tidak mau bergantung juga terhadap pertumbuhan ekonomi.
Nah, itu pertama.
Yang kedua adalah jangan lupa bahwa teknologi itu, teknologi tentang penghematan energi itu makin baik.
Sehingga kebutuhan akan perkembangan atau kebutuhan energi.
Pun meningkat, namun tidak sesignifikan yang atau mengacu kepada historical data yang sebelumnya.
Jadi harus ada komponen penghematan.
komponen penghematan energi
Berarti bisa dikatakan perhitungan data 35.000 megawatt ini nggak mempertimbangkan perkembangan teknologi dan pertumbuhan ekonomi?
Ya, sepertinya itu menurut hemat saya.
Missing di situ ya.
Realistisnya berapa sebenarnya sampai 2019 yang paling benar dibutuhkan Indonesia?
Saya pernah mencoba menghitung dengan berbagai cara.
Dengan banyak parameter pertumbuhan itu macam-macam lah gitu.
Sehingga waktu itu pertimbangan saya paling besar itu sekitar 24.000 sampai 25.000 perhitungan.
Nah, ketika 35 ribu saya khawatir saat itu menyatakan bahwa ini jangan-jangan nanti pada tahun 2019 ini adalah ada yang ada sekitar 10 ribu.
Dan itu membahayakan buat keuangan PLN.
Oke, membahagiakan keluarga.
Membahayakan keuangan PLN.
Artian mangkrak seperti itu.
Atau nggak tergunakan?
Bukan, tidak terpakai.
Karena kan PLN.
Dengan IPP karena porsi IPP sangat besar.
PLN sendiri 11.000.
Padahal dulu sebetulnya IPP 30 ribu.
Saya masih ingat gitu.
Nah, menjadi 26.000 itu berarti bahwa 26.000 ditambah 18.000 sekian.
IPP itu jadi 44 ribu.
Sementara PLN 11.000 ditambah 35, 40.
Ya hampir perbedaannya tidak terlalu jauh.
Nah, jauh ini menurut saya sangat riskan.
Kalau terjadi adanya idle, yang pasti dimatikan adalah yang ini pembangkitnya PLN.
Sebenarnya pembangkit PLN yang cukup lama, yang sudah lama.
Yang secara investasi sudah sebagian terbayar.
Harga tinggal operasi dan pemeliharaan.
Dan relatif lebih murah.
Berarti dengan ada tambahan 10.000 tadi,
Ibaratnya menambah beban keuangan PLN sendiri.
Kita akan lihat juga ini data mengenai beban keuangan PLN.
Kita akan hadirkan di Plasma.
Kalau kita lihat, nah ini kinerja keuangan PLN.
dan kalau kita perhatikan sebenarnya beban paling tinggi dua ribu enam belas
Emang meningkat ya, 2017 belum selesai.
Apa yang bisa kita lihat dari sini?
Ya, kalau kita lihat.
Kalau saya lebih senang kita lihat pendapatan.
Proyek-proyek atau lebih tepat program 35 MW itu diharapkan bahwa ketika mengisi.
Bahwa pendapatan PLN pun mulai 2014 meningkat terus.
Sehingga ketika 2019 ada 35 ribu megawatt.
Jadi pendapatan petani mampu.
Membayar untuk paling tidak.
paling tidak buat salah sata

Bayar utang dan sebagainya.
Nah, kalau lihat kondisi begini dari 2017 hanya naik
Kita tahu sekarang di bulan sekarang ini baru 122 nih tahun 2017 semester 1 ini.
Apakah jangan-jangan tidak tercapai 222 pun?
Nah, ini kan indikasi buruk.
Tapi menjadi wajar.
Karena ada sebagian yang sudah masuk ke dalam sistem yang harus dibayar oleh PLN.
Pendapatannya tidak jauh beda.
Sementara IPP sudah mulai masuk yang harus dibayar.
Yang harus dibayarkan.
Berarti itu yang menjadi salah satu komponen pemberat. Ya.
Dan kalau kita melihat dari angka konsumsi listrik misalnya.
Kalau kita bandingkan juga dari semester 1 2017 itu hanya 978,74 kWh per kapita.
dan kalau dibandingkan dari tahun sebelumnya tidak meningkat pesat juga sembilan ratus lima puluh enam
Ya, itu dia.
Bisa lebih tergantung kebutuhan. Kebutuhan kalian. Ini.
Harusnya lebih daripada berapa? 9.000 tadi. 9.000 tadi.
Pasti harusnya lebih. Nah.
Sedangkan PLN pendapatannya dari situ.
Ada missing perhitungan lagi di sini.
Terus juga kalau tadi kita sudah melihat bagaimana.
Keuangan PLN yang seperti itu.
Kemudian juga ada opsi misalnya memperbesar peran swasta.
Karena memang PLN sudah terlalu besar bebannya.
Ini sebenarnya dalam kondisi sekarang, apakah tidak semakin menjebak PLN seperti itu dengan ada pembangkit yang mungkin nanti idle?
Nah, setujunya saya begitu.
Yang pertama masalahnya adalah.
Ini masalah kemandirian akhirnya.
Bahwa ketika swasta dengan PLN itu imbang.
Kalau swasta ini menjadi suatu kartel.
Maka suatu kartel itu sulit untuk dibendung harga listriknya.
Walaupun undang-undang menyatakan bahwa harga listrik ditentukan oleh pemerintah.
Artinya bahwa kemandirian dalam hal ini.
Kemandirian negara terhadap infrastruktur listrik ini menjadi bergantung terhadap swasta.
Berarti kalau Bapak melihatnya ada kecenderungan kartel di swasta atau memang sudah ada?
Saya tidak tahu.
Tapi ada kemungkinan begitu mereka bertahan dengan harga yang sama.
Di mana belum tentu.
Itu adalah harga yang diinginkan oleh masyarakat ini.
Harganya bisa jadi tinggi.
Itu yang pertama yang perlu diingat.
Yang kedua adalah bahwa ketika terjadi idle tadi.
Terjadi kelebihan over capacity atau reserve marginnya besar.
Ini sudah hampir terjadi di Jawa.
Bayangin, yang idle ini kan karena dengan swasta banyak.
Maka PLN mau tidak mau.
Kontraknya take or pay.
Mau tidak mau dia harus bayar.
Akhirnya membuat dia harus terus bayar. Ya.
dipakai atau tidak dipakai harus bayar
Kan pilihan PLN nanti berpikirnya adalah tidak dipakai bayar atau matikan pembangkit sendiri.
Padahal pembangkit sendiri sudah investasinya sebagian sudah terbaik.
Jadi harganya sudah relatif turun.
Ini terjadi di tahun lalu di Sumatera.
Terjadi bahwa ada swasta masuk, terpaksa PLN matikan pembangkit satu.
Karena terpaksa harus.
Komitmen tadi ya.
Dan kalau seandainya kita berhitung mengenai pembangkit yang idle ini, apakah sudah punya juga belum, Pak?
Hitung-hitungannya terkait kemungkinan kerugian negara terkait.
Saya tidak sempat menghitung, tapi sebetulnya sederhana aja bahwa berapa harga listriknya, idlenya 10.000 dikali jam dikali bulan.
itu potensinya ya
Sangat besar menurut saya.
Bahkan per jam juga kita sebenarnya sudah rugi kalau seandainya reserve seperti itu ya.
Karena hitungannya jam-jaman.
Dan kalau kita melihat juga dengan harga batubara kan kita tahu bahwa batubara ingin dijadikan backbone dari pembangkit listrik tanah air.
Tapi ternyata kemudian juga harganya terus naik.
Dan ketika kita ingin juga mencari energi baru terbarukan, tapi ternyata saat ini hanya ada 11 dari 60.
Kalau saya tidak salah intinya 60-an perusahaan yang sudah menyatakan komitmen, financial close-nya hanya 11.
Ini kan artinya sebenarnya investasi listrik di tanah air tidak menarik atau memang ada persoalan apa?
Menarik itu kan adalah.
Menarik itu harga listriknya sesuai bagi swasta atau bagi PLN sebetulnya.
Karena ini PLN kan harus sustain kan.
Kita harus bela PLN.
Kondisi sekarang ini untuk mengejar itu mau tidak mau sekarang ini kondisi real adalah bahwa harga listrik yang paling murah ada PLTU batubara.
Sehingga mau tidak mau, suka tidak suka adalah pakai itu.
Tapi batu bara itu punya kelemahan, dia hanya bisa memikul beban dasar istilahnya.
Karena kalau fluktuasi beban itu kan begini, tidak statis kan.
Nah, untuk mengejar beban puncak dan sebagainya ada yang lain.
Jadi memang ini adalah masalah keteknikan.
Cuma sayangnya bahwa harga pembangkit ini tidak merata dan sangat signifikan.
Harga batu bara yang paling rendah.
Kemudian ada lagi air.
Geothermal termasuk tinggi, setara, kurang lebih setara dengan gas, paling tinggi adalah BBM.
Nah, mengatur inilah yang menyebabkan namanya ada muncul biaya pokok produksi.
Nah, ketika kebutuhan dari beban tadi, beban yang oleh konsumen tadi diatur oleh
PLN akan memilih pembangkit yang murah. Yang murah. Nah, pemilih yang murah.
Pasti yang dipilih adalah paling utama adalah batubara.
Batu bara. Gitu.
Jadi mau tidak mau akhirnya sekarang ini untuk mengejar harga tarif atau biaya pokok produksinya murah.
Ya, sebesar-besarnya adalah biaya pokok.
Batu bara. Sementara renewable masih relatif masih mahal.
Nah, memang yang sudah besar dan skala besar ya air.
Geothermal masih relatif tinggi.
Cuma sayangnya kalau air itu kan ada beberapa, ada mikrohidro, ada air yang skala besar.
Kalau skala besar masalahnya.
Membangunnya pun lama.
Dan juga kalau kita melihat, walaupun tadi Anda mengatakan harus gagal.
Tapi kan kita juga harus melihat bagaimana struktur keuangan yang saat ini juga membebani PLN sendiri.
Dan juga kalau kita perhatikan bahwa dari sejumlah kontrak ada 10.255 megawatt itu tidak bisa berjalan.
Itu sebenarnya apa yang terjadi di balik itu, Pak?
Selain hitung-hitungan yang mungkin melihat beban cukup tinggi juga bagi IPP.
Kalau dari terus terang.
Saya persoalannya itu adalah kembalilah pemerintah dengan swasta aja.
Tapi kalau saya sebagai mengamati, saya malah bersyukur bahwa itu mangkrak.
Karena kalau itu sesuai jadwal, sekali lagi di awal saya katakan, itu beban berat buat PLN.
Sekarang aja, sekali lagi bahwa pendapatan PLN itu naiknya tidak signifikan.
Sementara pembangkit yang masuk cukup banyak.
Bayarnya pakai apa?
Bayarnya pakai ini.
Jadi PLN mau tidak mau harus menggenjot itu.
Padahal subsidi sebagian tuh yang 900 yang 20 sebanyak 18 juta sekian kan sudah ditarik subsidinya.
Sangat ditarik subsidinya.
Jadi sebetulnya itu cukup besar untuk membantu PLN harusnya.
Tapi kenyataannya pendapatannya masih segitu.
Artinya KWH-nya atau energinya diserapnya nggak banyak ternyata.
Baik, berarti itu kesalahan perhitungan lagi, Pak ya. Berarti.
Bapak sendiri tadi masih konsisten melihat, menilai bahwa 35.000 megawatt ini harus direvisi seperti itu. Harus Direvisi.
Programnya berjalan tapi tahunnya dimundurin.
Baik, tapi kalau sekarang yang sudah dilakukan misalnya PLN.
Jika PLN mungkin hanya fokus pada distribusi dan pelayanan saja seperti itu.
Sementara pembangkit dibebankan ke swasta, itu sejauh ini cukup.
Saya termasuk yang tidak setuju.
Karena itu kita berarti fundamental kita diserahkan seluruhnya kepada swasta.
Balik suuzon ya Pak ya berarti ya.
Rada suzon dikit gitu.
Bagaimanapun juga ini adalah fundamental.
Listrik itu fundamental. Tidak.
Listrik itu tidak bisa digantikan.
Jadi ketika ada masalah di swasta misalkan.
Ada pembayaran kurang bagus.
Harga listrik yang kurang.
Maka itu harus ditanggung oleh pemerintah.
Kalau PLN kan punya pemerintah sendiri.
Mari kita mengaca kepada kejadian Nias.
Masalah Nias kan terjadi demikian.
Ketika ada masalah dengan sewa tersebut.
Terus kabelnya digulung.
Dan PLN babak belur untuk mengirim pembangkit untuk memikul itu.
Silakan kalau ini terjadi untuk skala besar, ekonomi kita kolaps.
Pak Profesor tunggu tahan sejenak karena kita harus bergabung terlebih dahulu dengan Bursa Efek Indonesia.
Untuk memantau posisi real time penutupan indeks harga saham gabungan.
Kita akan melihat seperti apa indeks harga saham gabungan.
Ya, kita melihat ternyata memang IHSG.
ternyata memang ihec all time high ini sudah mencapai lima ribu sembilan ratus tiga puluh sembilan
Dan nilai transaksi sendiri pada hari ini mencapai 6,1 triliun rupiah.
Ya, mungkin sepertinya kalau kita melihat ini IHSG mungkin juga terpicu oleh sentimen positif.
Di balik rendahnya angka inflasi September.
Dan juga bagaimana 7 days reverse repo rate sepertinya sudah mulai dilakukan oleh sejumlah bank di tanah air.
Sehingga pasti iklim investasi akan lebih digenjot lagi.
Dan tentu saja harapan untuk semakin meningkatkan domestic consumption.
Dan juga investasi lebih tinggi lagi di tanah air.
Sehingga menyebabkan indeks harga saham gabungan sepertinya pada minggu ini berada pada zona hijau seperti itu.
Ya, pada zona hijau tidak terpengaruh tadi oleh hutang PLN tadi, Pak.
Dan itu dia tadi kalau kita perhatikan indeks harga saham gabungan.
Pak, itu artinya kita sudah harus menuntaskan terlebih dahulu perbincangan kita di CNN Indonesia Business hari ini.
Dan pasti kesimpulannya kita melihat tadi.
Ternyata mungkin 35.000 megawatt itu harus direvisi.
Mungkin turun 10.000 Pak ya, kalau tadi Anda melihat seperti itu ya.
Baik, terima kasih sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.